Saudara, Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan menanggapi wacana dirinya yang dipasangkan dengan Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok dalam Pilgub Jakarta.
Hingga saat ini Anies belum bisa memastikan untuk maju atau tidak dalam kontestasi politik Pilgub Jakarta November nanti.
Anies masih mempertimbangkan semua masukan dan memastikan terlebih dahulu apakah Pilgub Jakarta akan berjalan adil dan jujur.
Sebelumnya, wacana memasangkan Anies Ahok ini sebelumnya dilontarkan oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.